Setelah dipecat Partai Keadilan Sejahtera, Fahri Hamzah berniat bertemu Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Ya, Fahri menyatakan bahwa pertemuannya itu hanya sekadar bersilaturahmi.
Fahri memuji sosok SBY sebagai tokoh pembangun demokrasi.
Fahri mengakui bahwa ia kerap mengkritik saat SBY memerintah.
Namun kritikan itu menurut Fahri demi kebaikan pemerintah, bukan karena faktor kebencian personal.
Meski disebutkan sudah mengetahui niatan Fahri, SBY belum merespon keinginan itu.
Dan hingga kini agenda pertemuan keduanya pun belum dapat dipastikan. Nggak ada yang spesial dengan Pak SBY, kecuali bahwa beliau adalah tetangga saya. Dari semua ketua umum partai yang terdekat itu adalah Pak SBY, yang dekat dengan rumah saya. Nggak ada yang lain. Ya. Dan beliau pemimpin kita 10 tahun, tentu kita ingin silaturahim, ngobrol-ngobrol, apa pikiran beliau.